Hingga sekitar pukul 9 lebih 20 malam waktu Indonesia Barat, proses pembasahan masih terus dilakukan di Gedung Tunjungan Plaza 5 Surabaya oleh petugas pemadam kebakaran.
Asap juga masih mengepul.
Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi menyatakan kebakaran terdapat di beberapa lantai di Gedung Tunjungan Plaza 5.
Di antaranya adalah di lantai 11, lantai 5, dan lantai 4.
Di lantai 5 dan 4 terdapat beberapa tenan makanan atau restoran.
Diduga kebakaran juga berasal dari restoran itu.
Wali Kota dan Kapolrestabes Surabaya menambahkan hingga kini belum ada korban jiwa akibat peristiwa ini.
Awalnya laporan kebakaran ini diterima pemerintah Kota Surabaya dari warga yang menghubungi Command Center 112.
4 menit kemudian puluhan
Unit mobil pemadam kebakaran termasuk Bronto Skylift yang bisa menjangkau ketinggian lebih dari 40 meter diterjunkan.
Proses pemadaman api berhasil dilakukan selama sekitar 18 menit.
Dan selama proses pemadaman, arus lalu lintas yang ada di Jalan Embong Malang ditutup total.
Rencananya pada Kamis pagi, tim Puslabfor Polda Jatim akan diterjunkan.
Untuk menyelidiki penyebab pasti kebakaran yang terjadi di Gedung Tunjungan Plaza 5. Kanzata.
Marindora, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.